Seiring dengan proses uji kelayakan dan kepatutan calon Kapolri oleh DPR,
Memanas pula isu yang menyebut pemerintah menyiapkan posisi Kepala Badan Intelijen Negara.
Bagi Wakapolri saat ini Komjen Pol Budi Gunawan.
Untuk mengetahui bagaimana sebenarnya sikap istana terkait dengan isu ini,
Kita terhubung dengan Nesya Megawati.
Selamat malam, Nesya.
Bagaimana dengan wacana memberikan akomodasi politik kepada Budi Gunawan sebagai kepala BIN?
Adakah indikasi ke arah sana sebenarnya?
Ya, Indra, mengenai konfirmasi mengenai bahwa adanya isu atau desas-desus mengenai penunjukan dari Wakapolri.
Jenderal Budi Gunawan sebagai Kepala BIN memang sangat tersiar.
Bahwa terutama adalah bahwa sekitar siang tadi pihak dari Komisi 3 juga DPR RI menyatakan.
Kalau memberikan khusus bahwa adanya syarat penunjukan dari Wakapolri Budi Gunawan.
Yang sebelumnya pernah disebut-sebut atau sudah masuk dalam
Rekomendasi dari Kompolnas yang akan menjadi Kapolri.
Tapi akhirnya menjadi kepala BIN.
Tetapi sejauh ini pihak istana tadi kami mencoba mengkonfirmasi kepada
Menko Polhukam, Luhut Binsar Panjaitan dan juga
Pramono Anung sebagai sekretaris kabinet.
Masih belum enggan mengatakan.
Juga menegaskan bahwa tidak mengetahui.
Persoalan ini, kalaupun memang mengetahui.
Mereka mengatakan bahwa bukan tepatnya.
Bukan memberikan kepada
Memberikan statement mengenai penunjukan.
Dari Budi Gunawan.
Sebagai Kepala BIN.
Sejauh ini memang nama
Budi Gunawan muncul ketika akhirnya
Ada desas-desus kemarin.
Memang Budi Gunawan akan menjadi calon terkuat sebagai Kapolri.
Tetapi setelah Presiden Joko Widodo.
Menunjuk Tito Karnavian sebagai Kapolri.
Sebagai calon tunggal.
Sehingga ada kemungkinan besar.
Ini memberikan seperti Indra memberikan bagi-bagi.
Ataupun memberikan akomodasi politik.
Kepada Budi Gunawan yang merupakan pihak terdekat dari
Yang merupakan bisa dikatakan cukup terdekat.
Ataupun orang yang juga punya kekuatan.
Dengan PDI Perjuangan.
Terutama juga yang terutama adalah.
Bahwa Budi Gunawan merupakan mantan
Ajudan dari Ketua Umum PDI Perjuangan.
Megawati Soekarno Putri.
Saat menjabat sebagai presiden.
Konfirmasi ini mengenai desas-desus ini.
Kami mencoba untuk mengonfirmasi.
Tapi memang belum jelas lebih terang.
Indra, mengenai akomodasi politik.
Ataupun bagi-bagi kue jabatan terhadap.
Budi Gunawan yang akan menjabat sebagai Kepala BIN.
Budi Gunawan muncul pada saat
Namanya muncul ketika 2 tahun lalu menjabat
Yang juga telah diputuskan.
Ataupun pada saat.
Sangat mulus jalannya ketika pada saat
Fit and proper test 2 tahun lalu sebagai calon Kapolri gitu.
Komisi 3 menyetujui Budi Gunawan sebagai Kapolri.
Memang pada saat itu setelah disetujui.
Presiden Joko Widodo belum juga memutuskan.
Lalu ada pertemuan dengan Presiden Joko Widodo.
Kalau kita ingat, Indra, dengan sejumlah
Ataupun ketua umum partai di Solo.
Beberapa waktu yang lalu.
Tetapi pada saat diumumkan.
Detik-detik pengumuman Budi Gunawan sebagai Kapolri.
Justru malah Presiden Joko Widodo menunjuk
Bacharuddin Haiti sebagai Kapolri yang baru.
Itu kejadian 2 tahun yang lalu.
Dan ini kejadian terulang lagi, Indra.
Sehingga memang ada.
Wacana ataupun ada asumsi bahwa
Ketika Presiden Joko Widodo menunjuk
Tito Karnavian sebagai calon tunggal.
Kapolri yang akan menjalani fit and proper test.
Pada esok hari.
Dan akhirnya ketika ada nama
Pengajuan dari PDI Perjuangan Budi Gunawan.
Sebagai Kepala BIN akhirnya.
Memberikan akomodasi politik kepada Budi Gunawan.
Untuk menjabat sebagai atau mendapatkan.
Posisi baru di pemerintahan ini.
Nesya, kalangan DPR berkali-kali.
Menyuarakan isu ini?
Dari yang Anda amati begitu.
Seperti apa peta dukungan politik terhadap Budi Gunawan?
Dari kalangan lingkaran istana sendiri?
Indra, kalau kita melihat bagaimana posisi di istana,
Ada orang-orang kita lihat bahwa.
Orang-orang Presiden Joko Widodo.
Ada juga lingkungan istana, kita bicara mengenai juga.
Orang-orang yang terdekat dari Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Ada juga dari orang dekat dari Menko Polhukam.
Gisel Panjaitan dan juga para orang-orang terdekat.
Ataupun orang pilihan dari
Ketua umum partai pendukung ataupun.
Partai politik yang mendukung Presiden Joko Widodo.
Sejauh ini kalau kita melihat dari istana,
Memang harus bisa dibagi-bagi, Indra.
Apakah orang istana dimaksud, apakah memang orang terdekat Presiden Joko Widodo?
Walaupun ketua umum.
Kalau saya melihat.
Maksud adalah memang orang-orang terdekat dari Presiden Joko Widodo.
Mengenai peta dukungan terhadap ini,
Sejauh ini seperti misalnya.
Teten Masduki ataupun orang dekat Presiden Joko Widodo.
Belum bisa memberikan konfirmasi.
Ataupun juga belum bisa menyatakan mengenai.
Dukungannya ataupun peta politik dari Budi Gunawan.
Yang sebenarnya kalau kita melihat
Kita bisa mengambil dua hal yang berbeda.
Tapi juga Budi Gunawan merupakan orang.
Yang didukung ataupun orang terkuat.
Di PDI Perjuangan.
Yang sehingga kalau kita melihat ini menjadi dua sisi yang berbeda.
Tapi kalau melihat dukungan dari istana sendiri,
Sejauh ini belum bisa.
Dikonfirmasi, Indra, mengenai.
Apakah memang istana mendukung full?
Mendukung penuh Budi Gunawan sebagai
Kepala BIN. Indra.